Sebanyak 35 pesawat kecil yang terdiri dari model fixed wing dan juga trike.
Memenuhi Taman Dirgantara di area pantai barat Pangandaran, Jawa Barat, Sabtu pagi.
Pesawat-pesawat ini nantinya akan melakukan joy flight di langit Pangandaran.
Dalam kegiatan Susi Air Jambore Aviation.
Kegiatan ini perdana dilakukan bagi para pecinta penerbangan Indonesia.
Untuk merayakan kemajuan penerbangan sejak COVID-19 melanda.
Mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti menambahkan,
Kegiatan ini juga untuk memberikan hiburan bagi warga Pangandaran.
Agar bisa ikut serta dalam kemajuan dirgantara Indonesia.
Mendekatkan dirgantara ke masyarakat.
Kebanyakan event dilakukan di airport-airport resmi, masyarakat tidak bisa ikut serta.
Mudah-mudahan Pak JJ, inisiatif kami mendapatkan apresiasi dari masyarakat.
Dan juga tentunya pemerintah dalam hal ini.
Nantinya, warga ataupun wisatawan yang tengah mengunjungi
Pangandaran dapat melihat secara gratis beberapa atraksi penerbangan.
Di antaranya joy flight, akrobatik pesawat, simulasi evakuasi via udara,
Yang dilakukan oleh Basarnas dan atraksi terjun payung.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno yang turut hadir dalam acara ini mengatakan,
Bahwa ke depannya kegiatan ini dapat dilakukan dengan berkolaborasi.
Bersama dunia usaha yang berada di Pangandaran.
Sehingga dapat menyamai event serupa yang berada di luar negeri.
Kegiatan events yang akan.
Kita ajukan sebagai event tahunan.
Tahun depan dengan dukungan dari Pak Bupati dan pemerintah pusat dari Kemenparekraf.
Kita harapkan juga dunia usaha nanti Mas Tio terus berkolaborasi.
Sehingga kelas daripada Saja ini bisa menyamai yang sudah lebih dikenal seperti Oshkosh.
Dan ini akan nanti betul-betul menjadi jambore.
Sekarang ini mungkin puluhan pesawat yang ikut, tapi di Oshkosh bisa sampai 10.000. Jadi.
Tak hanya melihat berbagai atraksi saja, Susi Pujiastuti selaku penyelenggara.
Mempersilahkan 10 anak Pangandaran berusia 8 hingga 15 tahun untuk dapat mengikuti Joy Flight.
Salah satu yang merasakan pengalaman tersebut adalah Ayla.
Serum.
Senang. Berapa lama tadi kira-kira tahu nggak?
sepuluh menit ada kali ya
Kalau disuruh naik lagi mau nggak?
Nantinya kegiatan ini akan dilaksanakan rutin setiap tahun di bulan Juni.
Diharapkan dengan adanya kegiatan ini dapat meningkatkan jumlah wisatawan ke Pangandaran.
Reza Siregar, Andri Kurniawan, Jawa Barat.